Dahulu kala hiduplah seorang pemburu.
Dia adalah orang yang begitu baik.
Suatu hari saat dia berjalan.
Dia bertemu wanita tua yang bertanya padanya.
Selamat siang, selamat siang.
Kau terlihat begitu riang.
Tapi aku kelaparan dan kehausan.
Bisa kau beri aku sesuatu?
Dia merasa kasihan dan memberikan semua yang dia punya.
Wanita itu begitu senang.
Lalu dia pergi saat wanita itu menghentikannya.
Dengarlah aku, anak muda, kau sangat baik.
Makanya aku akan beritahu kau rahasia.
Dalam perjalananmu, kau akan melihat sebuah pohon ek yang besar.
Di sana akan ada tiga ekor.
Burung dengan jubah yang bisa mengabulkan permintaan.
Tembakan panahmu di dada burung.
Dan ambillah jubahnya.
Juga ambillah sebuah bulu dari burung itu.
Selama kau memilikinya.
Kau akan mendapatkan emas setiap pagi di bawah bantalmu.
Terima kasih wanita tua.
Jika ini benar-benar terjadi.
Akan sangat baik untukku.
Dan aku akan selalu bersyukur.
Jubah di dinding dan tidur di kasurnya dengan bulu di dalam bajunya. Itu adalah hari yang indah, dan pemburu itu bangun dan memeriksa di bawah bantalnya. Dan di sana ada sepotong emas yang indah. Sang pemburu terus menyimpan bulu itu bersamanya dan menemukan emas setiap hari di bawah bantalnya. Dia mempunyai banyak emas untuk disimpan di toples. Saat penuh, dia begitu bahagia dan berkata.
Kekayaan ini. Aku harus pergi keluar dan bertualang jauh. Dan kemudian pemburu kaya raya itu pergi untuk bertualang. Dia berjalan jauh melewati hutan, sungai, dan gunung, dan kota dengan jubah dan bulunya. Mendapatkan lebih banyak emas tiap pagi di tempat yang berbeda-beda.
Dan melihat wanita muda yang cantik.
Dengan wanita tua di dalam istana.
Kau lihat pria muda itu?
Pria itu memiliki dua buah benda ajaib.
Dan kita harus mengambil darinya.
Akan kubiarkan dia masuk.
Aku belum pernah melihat wanita secantik itu.
Apa yang membawamu ke sini, Tuan?
Halo, aku sedang berkelana.
Aku lelah dan ingin tinggal di istanamu untuk beberapa hari.
Dan aku memiliki cukup uang untuk membayarmu.
Hahaha, baiklah kalau begitu.
Waktu berlalu dan sang pemburu jatuh cinta pada wanita itu.
Dia habiskan waktu di istana.
Sang penyihir mencari bulunya saat dia tidur.
Dan pemburu itu tidak bereaksi.
Karena jatuh cinta pada wanita cantik itu.
Kekayaan dia pelan-pelan habis karena dia habiskan untuk membayar sang penyihir untuk tinggal.
Sang penyihir menginginkan jubahnya juga.
Sang penyihir berbicara pada wanita muda dekat dengan perapian di istana.
Kita harus mendapatkan jubahnya juga.
Kekayaan pria itu sekarang sudah habis.
Jadi biarkanlah dia pergi.
Kau harus melakukan perintahku.
Dan aku harus mendapatkan jubah itu juga.
Halo, Nona. Kau terlihat khawatir.
Apa yang membuatmu cemas?
Ada sebuah batu granit besar yang di atasnya ada berlian dan permata.
Tidak ada yang bisa meraihnya.
Aku ingin berada di sana, tapi tidak bisa.
Dan itu membuatku sedih.
Jika itu keinginanmu, maka aku akan memenuhinya dengan segera.
Wow, kau melakukannya. Ini menakjubkan.
Jika aku beristirahat di pangkuanmu sejenak? Aku sangat lelah.
Sang pemburu itu bangun dan menyadari bahwa dia telah ditinggalkan.
Dan dalam amarah dia mengutuk wanita itu.
Begitu jahatnya dia.
Apa yang akan terjadi padaku?
Pada saat itu juga, dia melihat tiga raksasa menuju ke arahnya.
Menyadari dia tidak dapat lari, dia pura-pura mati.
Raksasa itu berdiskusi apa yang akan mereka lakukan padanya.
Ayo kita bunuh dan makan dia.
Awan akan membawanya pergi dari sini.
Jangan terlibat masalah dan menarik perhatian manusia lain di sini.
Jika saja aku bisa mengendarai salah satu awan ini, aku bisa kabur dari sini dan mungkin menemukan istana lagi.
Dan kemudian datanglah awan yang mengangkat dia cukup jauh dan menjatuhkannya di hutan yang lebat.
Di mana dia berjalan menuju istana, mengikuti matahari saat siang dan bintang saat malam sebagai petunjuk.
Dia menemukan kebun sayuran di perjalanan.
Dia lapar dan memutuskan untuk memetik beberapa sayuran dan memakannya.
Dia merasa tidak enak dan berubah menjadi seekor kambing.
Dia menyadari bahwa sayuran itu pasti memiliki sihir.
Dia panik dan memakan sayuran yang berbeda.
Ini akan membantuku mengembalikan kekayaanku dan memberi pelajaran kepada yang licik itu.
Siapa kau ini, pria?

Sang raja, aku telah menemukannya.
Dan membawanya untuk istirahat di sini semalam.
Benarkah? Bolehkah aku mencicipi salad terbaik yang ada di kerajaan ini?
Tentu saja, Nyonya.
Salad ini enak sekali.
Ya, tentu saja.
Lalu pemburu itu mendapatkan kembali kekayaannya.
Namun, dia belum selesai dengan kambing-kambing itu.
Dia memberikan kambing itu kepada tukang giling dan memberitahu untuk memberi makan yang lebih tua.
Daun tiga kali sehari dan jerami sehari sekali.
Dan yang muda, jerami tiga kali sehari dan daun sekali.
Beberapa hari kemudian, tukang giling itu kembali dengan kambing muda.
Tuan, kambing tua mati.
Dan yang ini terlihat kesakitan dan tidak akan bertahan lama.
Tuanku pemburu.
Aku minta maaf untuk semuanya.
Sang penyihir membuatku melakukan itu. Aku tidak dapat menghentikannya.
Kumaafkan kau karena aku percaya padamu dan mencintaimu.
Dan kemudian mereka hidup bahagia selamanya.